Tapi kalau aku datang berarti aku gak konsisten banget dong.
Aku gak komit banget dong sama keputusan aku.
Kalau menurut aku ya, kamu itu kan masih calon istrinya Randy.
Jadi kalau dia sakit, ya harusnya kamu dong yang rawat.
Lagian juga Jessica masih di ICU kan?
Udah gak mimisan lagi kan?
Alhamdulillah. Jangan bikin mama panik lagi.
Kayak ada suara oma deh.
Apa sih itu berisik banget.
Ganggu orang tiduran.
Keisha kenapa ya?
Sampai segitunya nangisnya.
Iya nih, gue juga gak tahu.
Dari tadi nangis, padahal gue udah nyusuin.
Yaudah, kita urus di dalam aja ya.
Di sini dingin soalnya. Ya.
Ini.
boleh sayang ya
Anak siapa sih itu?
Berisik banget sih lo.
Gak usah marah-marah, bisa gak sih?
Saya juga stres kali.
Habisnya dia teriak-teriak kayak gitu.
Makanya urus anak lo yang benar.
Gue kayak kenal suara itu.
Gue ke depan sebentar ya.
Jangan nangis dong, kan Teteh punya.
Udah masuk kali ya?
Baru mau dibentak.
Untung orangnya nggak lihat muka gua.
Berita gue kan muncul di TV.
Kalau dia ngenalin gua.
Bisa panjang urusannya.
Gak usah marah-marah bisa gak sih?
Saya juga stres kali.
Suara cewek tadi.
Kita ke puskesmas aja yuk.
Kita udah nggak bisa berkeliaran di Bandung lagi, Sa.
Seperti dugaan gue, Sa.
Terus gue harus gimana dong, Rick? Gue
Mau di penjara ya.
Mau pisah sama Keisha.
Gue gak mau pisah sama.
Kita cari cara supaya bisa keluar dari Bandung.
Nah, sekarang kita periksa dulu kenapa Keisha bisa nangis seperti ini ya.
Kok.
Keisha pulang.
Ya pantas dari tadi nangis.
Terus gimana nih bersihinnya?
Gue kan nggak tahu.
Lu ibunya.

Aduh, bau banget lagi.
Udah jangan nangis sayang. Ini dibersihin ya, dibersihin ya.
Sebentar ya sayang.
Dibersihin coba, Sa.
Jadi Bapak melaporkan saudari Elsa.
Dia masih hidup dan sekarang posisinya melarikan diri bersama Ricky.
Betul, betul sekali.
Apa Bapak yakin melihat mereka?
Saya sangat yakin karena saya melihat mobil dari saudara Ricky.
Ada di parkiran puskesmas.
Kayu Arum.
Mobilnya adalah mobil Mers berwarna merah.
Baik, tunggu sebentar, Pak.
Silakan Pak, tanda tangani berkas laporan ini.
Dan kami akan segera menindaklanjuti untuk pencarian.
Aku nggak tahu sih.
Jadi tadi mamanya Mas Randy nelfon.
Terus ngasih tahu kalau Mas Randy itu lagi sakit.
Terus aku disuruh ke sana.
Menurut Kak Michi aku datang atau enggak?
Kalau kamu masih peduli sama Randy ya sebaiknya kamu datang dong.
Kamu harus jagain Bella ya.
Dia lebih membutuhkan kamu daripada aku.
Hubungan kita gak akan baik-baik aja, Mas.
Kalau kita biarin Bella menderita.
Mas, udah ya.
Tapi kalau aku datang berarti aku gak konsisten banget dong.
Aku gak komit banget dong sama keputusan aku.
Kalau menurut aku ya.
Kamu itu kan masih calon istrinya Randy.
Jadi kalau dia sakit.
Ya harusnya kamu dong yang rawat.
Lagian juga Jessica masih di ICU kan?
Udah gak mimisan lagi kan?
Jangan bikin mama panik lagi.
Kayak ada suara oma deh.
sampai jumpa lagi